Palsu kamu itu. Bisa-bisanya ya, kamu ternyata sudah merencanakan semua ini sejak lama. Kamu membujuk Nara supaya dia mengkhianati suami saya. Karena kamu ingin membalas.

Kurang sehat. Dan saat ini beliau sedang menjalani pengobatan.
Dan selama masa pengobatan dan penyembuhan papa saya,
Saya, Jody Herlambang, akan menggantikan seluruh tanggung jawab dari Pak Herlambang.
Untuk menjalankan seluruh lini yang ada di PT Megateknik.
Kalian nggak usah khawatir.
Kinerja saya pun tetap ada di bawah pengawasan papa saya.
kalian tidak perlu khawatir
Pak Otto, maaf.
Saya akan menemui Pak Otto setelah rapat dengan karyawan.
Pak Herlambang telah mengizinkan.
Menginstruksikan kepada kami untuk membacakan surat penunjukan beliau.
Tentang penanggung jawab perusahaan.
Kalau beliau tidak bisa menjalankan kewajibannya.
Ma, udah, Mama tenang aja.
Justru ini bagus untuk mengukuhkan posisi aku.
Nggak akan ada lagi pertanyaan dari karyawan lain.
Jody, Mama nggak tahu soal surat. Surat apa?
Ini bagian dari surat wasiat Papa.
Udahlah, Mama tenang aja, nggak ada perubahan kan?
Setahu Mama nggak ada.
Kan Papa selalu cerita segalanya sama Mama.
Oh ya, para peserta rapat.
Dan beliau datang di rapat siang hari ini untuk membacakan.
Surat penunjukan, Pak, ya.
Surat penunjukan dari papa saya, Pak Herlambang.
Silakan Pak Oto.
Aku harus benar-benar belajar dengan Pak Herlambang.
Bahkan untuk keadaan seperti ini.
Surat penunjukan resmi pun sudah ada.
Jadi nggak mungkin ada gejolak di perusahaan ini.
Surat penunjukan ini telah dibuat 3 hari yang lalu.
Bila terjadi sesuatu pada diri saya, Herlambang.
Maka semua kekuasaan dan kekayaan saya.
Akan diatur oleh pihak yang telah saya tentukan.
Pihak tersebut akan mengelola.
Semua aset saya.
Sampai pada waktu dan syarat yang telah saya tentukan.
Ada pihak atau orang lain yang akan menguasai kekayaan kita, Ma.
Dan pihak tersebut adalah.
Manajer bidang pengembangan produk sekaligus orang kepercayaan saya.
Cukup.
Untuk mengelola perusahaan.
Gak mungkin aku harus melihat anak culun itu menguasai harta ayah aku sendiri.
Apa Nara yang akan menjadi pemilik perusahaan Jody ketika Om Herlambang sakit?
Rapat saya bubarkan dulu.
Pak Otto dan stafnya.
Untuk ketemu dengan saya di ruangan Jody.
Silahkan yang lain keluar.
Nara nggak jadi dipecat.
Dan aku yakin.
Nara nggak merencanakan semua ini.
Ini pasti karena Om Herlambang nggak yakin kalau Jody bisa ngebuat perusahaannya maju.
Kakak pasti bahagia kalau tahu tentang hal ini.
Jadi ini yang kamu cari.
Ini yang kamu cari selama ini.
Kamu bersekongkol dengan Winona mau membunuh suami saya.
Hanya untuk merebut semua harta kami.
Ada yang mau bunuh Pak Herlambang, Bu.
Herlambang membuat surat penunjukan ini dalam keadaan sadar.
Dan tanpa tekanan dari siapa pun.
Bahkan beliau sendiri yang menggaranti dalam dokumen surat ini.
Kalau Pak Nara tidak tahu sama sekali mengenai hal ini.
Itu kan cuma akal licik Nara.
Saya sudah bekerja sama cukup lama dengan Pak Herlambang.
Jadi saya paham betul dengan sifat beliau.
Lagi pula penunjukan ini hanya bersifat sementara selama beliau sakit.
Lebih baik kita berkonsentrasi agar beliau sembuh supaya bisa kembali bekerja.
Dengan begitu, surat penunjukan ini tidak akan berlaku lagi.
Jangan kamu pikir kamu bisa melenggang kangkung.
Seenaknya jadi bos di kantor saya ya.
Hadapi dulu saya.
Jody mau ke mana?
Aku mau ke rumah sakit, Ma.
Aku mau tanya sama Papa tentang kebenaran surat ini.
Pak Herlambang menyuruh saya untuk menyerahkan sendiri surat ini langsung kepada Anda.
ya terima kasih
apapun yang terjadi

saya akan membelinya
terima kasih pak
Sih.
Apa
terima kasih pak
Kamu harus bantu saya supaya Jody nggak menyentuh perusahaan ini.
Saya percayakan semua aset saya pada kamu, Nara.
Kamu harus bertahan sampai saya memberikan instruksi selanjutnya.
Pasti Pak Herlambang takut kalau Jody membuat perusahaan ini bangkrut dalam sekejap.
Tapi tadi Ibu Fresa bilang, Nona mau mencelakakan Pak Herlambang.
Ada salah paham apa lagi ini?
Ini pasti ada hubungannya dengan Om Irwinsyah.
Jody, aku nggak tahu apa yang kamu dengar dari mama kamu.
Tapi please kamu percaya ya sama aku.
Ini bukan kemauan aku untuk mencelakakan papa kamu.
Tapi ini semua keinginan papa aku.
Lagi-lagi Om Irwin yang bikin masalah.
Nona, kamu harus kasih aku kesempatan berada di samping kamu.
Kamu ternyata sudah merencanakan semua ini sejak lama.
Kamu membujuk Nara supaya dia mengkhianati suami saya.
Karena kamu ingin membalaskan dendam kamu.
Tante, nggak kayak gitu.
Aku juga sekarang bingung aku gimana.
Aku harus ngapain supaya tante percaya sama aku?
Semua apa yang keluar dari mulut kamu itu cuma kebohongan.
bersambungkan kamu bisa teman teman